Lari, lari, lari, panah, panah, lari.
Wamena, ibu kota Kabupaten Jayawijaya.
Mencekam pasca tersebarnya isu penculikan anak.
Sabar, sabar, pelan, pelan.
Akibatnya, sejumlah ruko di Sinakma dibakar massa.
Kebakaran juga terjadi di Jalan Transkimbin.
Tepatnya di Kampung Lantipo.
Kamis siang, warga berhamburan menyelamatkan diri.
Karena terjadi kebakaran di sejumlah titik.
Seperti.
Di Jalan Bayangkara Wamena.
Terlihat warga panik berhamburan ke jalan.
Karena adanya kebakaran dan terjadi hujan tembakan.
Sejumlah warga juga terlihat mengungsi ke Mapolres Jayawijaya.
Menurut Kabid Humas Polda Papua,
Kombes Beni Adi Prabowo.
Seperti dikutip cnnindonesia.com.
Akibat insiden ini sebanyak 9 orang tewas.
Di mana 7 orang meninggal akibat luka tembak.
Polisi menyebut kejadian bermula
Saat mobil penjual kelontong dihentikan warga.
Karena diduga akan menculik anak-anak.
Namun, saat anggota polisi Resor Jayawijaya datang.
Untuk membawa terduga pelaku.
Tiba-tiba ada orang yang berteriak.
Dan menyerang anggota hingga terjadi kerusuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.